Warga Lamongan, Jawa Timur, Selasa pagi dikejutkan oleh penemuan ular sanca sepanjang lebih dari 4 meter yang bersembunyi di plafon rumah warga.
Ular dapat ditangkap setelah petugas pemadam kebakaran dan warga menjebol plafon rumah.
Sebelumnya warga sekitar mengeluh beberapa ekor ayam peliharaan mereka hilang.
Ular sanca akan dilepas liarkan di hutan atau diserahkan ke BKSDA Jawa Timur.
Sebuah video amatir memperlihatkan upaya warga menyelamatkan nyawa seekor monyet yang tergantung di kabel listrik PLN di kawasan pemukiman padat di Jalan Cokro Aminoto, Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Monyet liar jenis ekor panjang berbobot sekitar 30 kg itu sekarat akibat tersengat listrik bertegangan tinggi.
Warga mengevakuasi dengan mendorongnya menggunakan dua batang bambu.
Setelah turun, monyet didapati dalam kondisi lemas.
Petugas damkar Kota Tanjung Balai kemudian memberi minum monyet dan merendamnya dalam lumpur.
Seorang penebang pohon ditemukan tak bernyawa setelah diterkam harimau Sumatera di hutan Sungai Belat di Desa Teluk Lanus, Kecamatan Sungai Apit, Siak, Riau.
Pada Senin pagi, peristiwa itu terjadi saat korban bernama Acai sedang tertidur di dalam tenda bersama kedua rekannya.
Menurut petugas Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Riau, peristiwa itu terjadi di kawasan hutan produksi konversi yang merupakan habitat harimau Sumatera.
Tim Liputan CNN Indonesia.